Kok lampu pada nyala semua sih?
Tumben papi belum bangun.
Mudah-mudahan nggak diikutin.
Papa temenin kamu ya.
mudah mudahan tidak diikutin
Baru roda.
allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar
Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah.
As-salatu khairum minan naum.
As-salatu khairum minan naum.
Kok lampu pada nyala semua sih?
Tumben papi belum bangun.
Udah subuh, Pi. Masa Papi belum bangun, Pi?
Tapi nggak sholat subuh di musola.

Tadi malam papi ronda.
Tapi ditakut-takutin sama jurik.
Hah? Curik.
Masa sih, Pi?
Ya ampun, masa papi bohongin anak sendiri sih?
Kalau kamu nggak percaya, tanya Om Idoi.
Kita ronda tadi malam bareng-bareng tuh.
Masa sih, Pi?
tapi yang udah ngalamin sendiri
Papi yang udah ngalamin sendiri.
Temenin Edward mandi, Pi.
Kamu gak usah nakutin papi ah.
Siapa tahu, Pi.
Nanti kalau misalnya nenek datang terus habis itu ngeliat Edward belum mandi gimana, Pi?
Kita berdua kena omel.
Yaudah yuk, papi temenin.
Tapi kamu lihat ke depan.
Papi lihat ke belakang ya.
Ada yang narik baju.
cepetan loh toh pih
Tarik.
Cepetan atuh, Pi.
Makin sepi saja.
semalam gempar setan
Semalam gempar, Ustaz.
Ada orang melihat setan.
Setan itu makhluk gaib.
Sebagian dari bangsa jin yang bersekutu.
Kalau kalian takut sama mereka.
Dan menganggap mereka hebat.
Kalian sudah kalah sama mereka.
Biar di akhirat nanti.
Kalian tidak akan bertemu mereka.
Setannya teh kayak apa?
Yang semalam Kang Idoi lihat atuh.
Oh, ada empat, sob.
Sama yang suara kuntilanaknya itu.
Ada suara kuntilanak.